Aduh, ini kram sekali. Kenapa?
Alah, alibi lu bilang aja lu juga takut.
Lo kenapa?
Udah gua aja deh ah.
yaudah sekarang kita pergi dari sini yuk
Udah dong.
Berangkat ke warung membeli telur.
Jangan lupa minta uang kembali.
Kita sama-sama berangkat ke GOR.
Untuk latihan seleksi poli.
Perasaan tadi saya dengar suara ada. Ah, udah.
Lu gak usah yang aneh-aneh deh.
Di sini tuh dari tadi kosong.
Di sini juga kosong.
Ya lu jangan curhat gitu, Bob.
Benar, tadi saya dengar ada suara.
Itu suara hati lu.
Kebanyakan itu sih lu.
Di jalanan tidak benar jadi begitu tuh.
matanya blok punya banyak belek
Punya banyak belek, derita jomblo bermuka jelek.
Udah.
Ye, lu berdua malah berantem.
Sekarang kita lanjutin deh latihannya ya.
Bagi dua tim nih.
Ah, saya tidak mau.
Aku juga nggak mau.
Udah.
Sakit tahu.
Gue bakalan tunjukin sama gue skill gue kalau pada.
Aduh, Pelan-pelan dulu. Ayo dong.
Kok gue kayak denger suara ya?
Saya so bilang tuh tadi ada suara.
Aduh, bulu kuduk gua berdendang tuh.
Sih udah cek lah.
Kalian berdua ini penakut sekali.
Apa lu? Aduh, ini kram sekali. Kenapa?
Alibi lu bilang aja lu juga takut.
Lo kenapa? Ini aduh.
udah gua aja deh ah
Ah, udah bareng aja.
Yeay, apaan sih?
Orang gak ada siapa-siapa.
Halu kali kuping lo pada ya?
Lah, kok kenapa jadi nyalahin kita?
Kan pertamanya lu duluan yang ngomong ya.
Penjahat di borgol nggak pakai celana.
Lu gua senggol mental ke Filipina.
Kesal bener gue lama-lama sama.
serius serius lanjut lagi
Jadi lo pada ketularan gue.
Ah, emang kuping lu aja yang error.
Mikirin siapa sih lo?
Kuping lu swasta.
Ah!

Dong. Tikus. Gue takut sama tikus. Ya udah, jangan teriak.
Gua kayaknya ngedenger suara deh.
Di sebelah situ.
Susah dikasih makan.
Hati ini gak enak.
Kayaknya ada penampakan.
Kau jangan bercanda kah?
Gua serius tuh.
Tadi kan kita udah cek bareng-bareng di situ kan.
Gak ada apa-apa.
Kayak begituan kan.
Bisa kelihatan bisa enggak.
Nggak mungkin lah.
Cek lagi lah.
Biar gue aja, biar gue aja.
Apa sebaiknya gue keluar aja ya?
Ngaku ke Sam dan semuanya.
Kalau sekarang gue sama Wulandari pacaran.
Kalau sampai ketahuan.
Gue takut banget.
Roman sama Sam berantem lagi.
Gimana kalau besok kabar gue sama Roman jadian?
Itu nyebar di satu sekolah.
Kalian ngapain berdua di sini?
Gue bisa jelasin semua.
Gue tau kok kalian ngapain di sini.
Muka kusam raut selalu.
Mau ke mana lu?
Gue bisa jelasin semuanya, Carlo.
Ini apaan sih?
Kamu udah jadian sama Wulan?
Roman, kamu jahat banget tau gak sih?
Lo juga, Wulan.
Lo jahat banget.
Gue kecewa sama kalian.
Roman, kamu lebih pilih dia daripada aku.
Aku dibanding dia cantikan aku lah.
Wulan kok jahat sih sama Sisi?
Wulan kan tahu kalau Roman itu yayangnya Sisi.
Kok Wulan ambil?
Makan ketupat sambil ketawa.
Kita berempat sungguh kecewa.
Orang ketawa karena mau kawin.
Gue kecewa sama Mike.
Apa yang perlu lo jelasin lagi?
Mulai sekarang, lo bukan sahabat gue.
Eh, lo denger ya?
Gue gak akan pernah ngebiarin lo bahagia.
Anak Om udah ngerebut pacar saya.
Bagaimana kau ini, Roman?
Masa kau jadian sama...
Memasak kentang pun tak becus dia.
Bisa kelaparan kau nanti.
Oh, sudah, sudah.
Pokoknya Bapak tidak setuju kau jadian sama dia.
Putuskan saja dia.